Kobaran api dengan cepat melahap habis ratusan bangunan kios dan rumah warga.
Di kawasan Pasar Gembrong, Jalan Basuki Rahmat, Jatinegara, Jakarta Timur pada Minggu malam.
Berbekal alat seadanya, sejumlah warga berupaya memadamkan api dan menyelamatkan barang yang masih bisa diselamatkan.
Kencangnya tiupan angin serta banyaknya bahan yang mudah terbakar sempat menyulitkan proses pemadaman.
Hingga pukul 12.30 Senin dini hari tadi, petugas pemadam kebakaran dari suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur masih berusaha memadamkan api.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran. Namun api diduga berasal dari lantai dua rumah milik warga.
Konsleting listrik, Pak. Dari bagian tengah? Bagian tengah. Dari lantai 2 konsleting listrik. Ada berapa?
Sejauh ini masih kurang nih untuk penanganannya Blambir kayaknya agak lambat, mungkin karena kondisi juga macet kali.
Lokalisir sudah kita lokalisir, sudah kita blokir. Saat ini kita proses pendinginan.
Artinya hanya menyisakan daripada api yang masih membakar bangunan rumah tersebut.
Itu ada di RT 2, RT 3, RT 4, RT 5, dan RT 6, RW 01, Kelurahan Cipinang Besar Selatan.
Untuk warga yang terdampak tuh sekitar 450 KK.
Hingga berita ini diturunkan, sedikitnya 400 bangunan di 5 RT hangus dilalap si jago merah.
Orang terluka dengan 450 kepala keluarga terkena dampak.
Tim Liputan CNN Indonesia.